Sementara itu, pemerintah Polandia siap menyerahkan semua jet tempur MiG-29 miliknya kepada Amerika Serikat.
Sebagai upaya membantu Ukraina.
Keputusan ini disampaikan Perdana Menteri Polandia Mateusz Morawiecki.
Dalam konferensi pers bersama Perdana Menteri Norwegia, Jonas Gahr Støre.
Pada Selasa 8 Maret 2000.
Mateus mengatakan pesawat-pesawat MiG-29 ini direncanakan dikirim ke pangkalan udara AS.
Ramstein di Jerman.
Nantinya pesawat-pesawat ini akan diserahkan kepada Ukraina.
Untuk mempertahankan wilayah udara dari serangan Rusia.
Sebagai gantinya, Polandia meminta Amerika memasok jet tempur F-16 bekas.
Dengan kemampuan operasi yang sesuai.
We were always emphasizing that Poland is not party to this war and NATO is not party to this war. This is why any decisions of delivering offensive weapon.
Has to be taken by the entire NATO on a unanimous.
Basis. And this is why we are ready to give all of our fleet of jet fighters to
Ramstein, but we are not ready to make any moves on our own.
Because, as I said, we are not party to this war.